Ratusan pekerja seni hiburan dan event se-Surabaya yang tergabung dalam Aliansi Pekerja Seni Surabaya Rabu pagi melakukan aksi demo di depan Balai Kota Surabaya.
Dengan menampilkan sejumlah atraksi seperti kesenian tradisional, deretan kuade pernikahan hingga sound system.
Mereka menuntut Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengeluarkan kembali izin hajatan dan hiburan dengan kejelasan aturan yang sesuai protokol tatanan baru. Lalu bagaimana
Hasilnya adalah semua ini aspirasi kita sampaikan ke Ibu Wali Kota. Nanti kita menunggu undangan dari Wali Kota untuk sama-sama dulu sama hearing. Tetapi tadi kita pertanyakan sebenarnya.
ini ya mas ya terdampaknya

Bukan settingan. Seperti itu. Terus kemudian ini sebenarnya sampai seperti apa sih Mas, teman-teman pekerja seni termasuk juga dekor event ini ya Mas ya. Terdampaknya itu sejak kapan terus sampai seperti apa teman-teman ini Mas? Kalau kita terdampak
Itu mulai 23 Maret 2022.

Sebenarnya ya. Jadi banyak job.
Yang itu yang cancel, cancel, cancel.
Karena apa? Karena tuan rumahnya juga.
Takut dengan corona, ya kan?
Jadi semenjak 23 Maret.
Kita para pekerja seni ini.
Sudah kena semacam kita masuk rumah.
Kita dikunci dari dalam.
Dari luar sudah.
Nggak bisa apa-apa. Jadi tadi ada.
Satu pernyataan juga.
Sekarang menjadi penjual mereka.
Jadi dagang. Tapi yang
Barang yang ada di rumah masing-masing.
Mas Topan, terima kasih atas waktunya. Selamat.
Aksi kembali ya Mas ya.
Ya Elvira, jadi memang seperti yang disampaikan.
Oleh Korlap Aksi tadi bahwa
Apa tuntutan mereka ini sebenarnya cukup sederhana.
Yakni dikeluarkan kembali.
Izin hajatan dan juga hiburan di Kota Surabaya.
Sementara mereka juga ingin sebenarnya.
Tuntutan mereka ini langsung didengarkan.
Dan didiskusikan langsung dengan Wali Kota Surabaya.
Namun untuk hari ini.
Belum bisa menemui langsung dan.
Diwakilkan oleh kepala dinas dalam ini.
Bapak Irfan Widianto, Kasatpol PP dari
Pemerintah Kota Surabaya.
Dan menurut keterangan dari Korlap Aksi,
Bila mana tuntutan mereka ini seperti.
Keluarnya izin hiburan dan juga hajatan ini belum dikeluarkan.
Maka mereka menyatakan akan mengadakan aksi.
Lebih banyak lagi 3 atau seminggu.
Hari atau 7 hari kemudian.
Saat ini aksi ini sendiri diikuti lebih dari
Orang dengan berbagai properti kesenian.
Daerah yang ada di Kota Surabaya.
Baik, Widya Subianto langsung dari Surabaya, Jawa Timur.
Terima kasih informasi Anda.